Tayang 23 Februari 2000.

Ma. Mama. Udah ke mana sih? Mama. Siapa itu? Ah! Ma! Ma! Ya. Ya. Ma. Mama. Ma. Mama.
Nick, tunggu Nick.
Gue dapet info mencurigakan dari Fitri.
Mencurigakan? Maksud lo?
Kayaknya kematian Reni itu ada hubungannya sama Pak Alex.
Rin, lu gak boleh asal nuduh kayak gitu.
Ya nggak mungkin lah.
Pak Alex ada hubungannya sama kematiannya Reni.
Ya udah kalau gitu kita langsung tanya aja sama Fitri.
Biar semuanya jelas.
Papa mendingan terus terang deh sama Mama.
Sebenarnya apa sih, Pak, yang terjadi?
Cuma mimpi buruk, Ma.
Mama tuh mergokin papa dua kali, kayak orang ketakutan.
Mama nggak percaya.
Udah deh, Pa.
Mendingan Papa jujur aja.
Sebenarnya ada apa sih, Pa?
Mama bisa nggak sih nggak nanyain masalah itu terus?
Papa tuh banyak pikiran, banyak urusan.
Jadi Mama tuh berhak tahu apa pun yang terjadi sama Papa.
Siapa tahu kalau Papa ada kesulitan, Mama kan bisa bantu.
Papa akan cerita.
Kalau udah waktunya.
Papa pergi.
Papa jelasin dulu sama Mama.
Sebelum Papa pergi.
Sekarang lo ceritain ke gue.
Gimana kejadiannya Pak Alex.
Gue juga gak ngerti.
Kenapa Pak Alex selalu ngira gue ini Reni?
Waktu Pak Alex manggil gue pun.
Gue juga gak ngerti pokoknya.
Dan ekspresinya Pak Alex pun juga.
Kayak orang kaget gitu.
Kayak orang ketakutan.
Dan juga ada anak kelas lain.
Lo masih ragu?
Kalau kematiannya Reni itu.
Ada hubungannya sama Pak Alex?
Mukanya Fitri itu beda jauh sama Reni.
Gue bukannya ragu, Rin.
Tapi ceritanya Fitri itu.
Belum bisa dijadiin bukti konkret.
Kayak temen-temen yang lain.
Ya mau gak mau kita harus cari bukti lain.
Saya tidak tahu urusan masalah yayasan, Bu.
Mungkin Pak Amir boleh minta tolong tanyakan sama Pak Edi.
Mungkin saja Pak Edi tahu.
Ada agenda yayasan di luar kota.
Saya akan coba tanyakan sama beliau.
Terima kasih, Pak Amir.
Bikin mama bingung aja.
Begini, Bu Halimah.
Saya sudah tanyakan sama Pak Edi.
Kata beliau tidak ada agenda untuk keluar kota, Bu.
Bapak perginya ke mana ya, Pak?
Kalau untuk masalah itu saya juga kurang tahu, Bu.
Ya sudah kalau gitu.
Terima kasih banyak ya, Pak Amir.
Ke mana perginya papa ya?
Kalau tidak ada tugas di yayasan.
saya sudah tanya sama bapak
saya sudah tanya sama bapak
Ah!
Ah!
saya sudah tanya sama bapak
Ah!
saya sudah tanya sama bapak
saya sudah tanya sama bapak
saya sudah tanya sama bapak
saya sudah tanya sama bapak